Seorang pengendara motor di Situbondo tewas setelah menjadi korban tabrak lari di jalur Pantura.
Sementara itu di Mojokerto, seorang anak punk juga tewas akibat menenggak minuman keras.
Beginilah kondisi Iwan, korban kecelakaan yang terjadi di jalur Pantura Asembagus Situbondo.
Pengendara motor asal Bondowoso ini tewas di tengah jalan setelah tubuhnya terlindas truk.
Sementara sang istri, Asiati, terkapar di bahu jalan dengan luka pada pelipis di kepalanya.
Kecelakaan ini berawal saat korban yang berboncengan dengan istrinya melaju dari arah Situbondo menuju Banyuwangi.
Saat melintas di lokasi kejadian, motor korban tersenggol motor lain dan kemudian terjatuh.
Naasnya pada saat bersamaan dari arah berlawanan melaju truk dengan kecepatan tinggi yang langsung melindas korban.
Warga sempat panik karena tidak ada satupun kendaraan yang mau membawa korban.
Ke rumah sakit.
Sementara di Mojokerto, seorang anak pang menunggui jenazah temannya di pinggir jalan yang meninggal diduga akibat menenggak minuman keras.
Tampak teman korban hanya jongkok termangu melihat temannya terbujur kaku.
Selain itu, di sekitar tubuh korban juga ditemukan bercak-bercak darah bekas muntahan.
Sebelum ditemukan tewas, teman korban mengaku malam harinya tiga anak punk terlihat mondar-mandir di depan rumah kosong.
Namun pada pagi harinya, salah satu anak punk terlihat tergeletak dan sudah tidak bernyawa lagi.
Polisi kini memeriksa dua teman korban untuk memastikan penyebab kematian.